Cahaya ini menerangi gelapnya malam.
Tentukan pilihan demi hidup lebih terang.
Setapak demi setapak dilalui untuk mencapai tujuan.
Tentukan pilihan demi infrastruktur lebih layak.
Mereka adalah tunas bangsa, namun masih terbelenggu oleh buruknya sarana. Ya.
Tentukan pilihan demi pendidikan lebih berkualitas.
Jaga dan lestarikan alam Ibu Pertiwi.
Tentukan pilihan demi kesejahteraan lebih baik.
Hidup mereka penuh perjuangan.
Tentukan pilihan demi hidup lebih terjamin.
Perbedaan akan selalu ada.
Tentukan pilihan demi Indonesia damai.
Satu suara, satu harapan untuk Indonesia bisa.